Anda kembali di Kompas Siang, saya Gita Markestri.
Saudara, buntut aksi mahasiswa mendukung Palestina.
Kampus Columbia University di New York batal menyelenggarakan wisuda utama 15 Mei ini.
Hal ini ditanggapi kecewa mahasiswa Indonesia yang telah menerbangkan keluarganya.
Untuk hadiri wisuda mereka.
Selengkapnya liputan jurnalis VOA Randy Wicaksana dari New York. Usai protes yang berujung ricuh, kampus top Ivy League di New York.
Nyatanya, tak hanya wisuda utama ditiadakan,
Tapi kini semua akses kampus dikunci, bahkan untuk mahasiswanya.
Zarifah mengaku kecewa karena telah terbangkan sang adik dari Bandung untuk hadiri wisudanya.
Jadi kalau misalkan nggak datang wisuda, setidaknya bisa lihat kampus lah.
Ini kan lihat kampus juga nggak bisa karena sedang ada lockdown kan.
Hampir 2 minggu kampus kita lockdown dengan kondisi kita lagi finals.
Lebih sedihnya sebenarnya nggak bisa ngeliatin sekolah kita ke keluarga sih.
Wisuda utama kampus Columbia adalah tradisi ikonik yang dihadiri hingga 65.000 mahasiswanya.
Dari 19 fakultas yang berbeda dan telah berlangsung sejak tahun 19.
Wisuda tingkat universitas ditiadakan.
Tapi wisuda tingkat fakultas tetap dilangsungkan.
Meski harus dilakukan jauh dari lokasi kampus utama.
Wisudawan asal Indonesia untuk reuni dengan keluarganya.
Termasuk Bayu Ramadan yang berpisah dari anaknya selama berkuliah hampir 2 tahun di New York.
Istri, dua anak, ada ibu mertua dan adik ipar juga.
Anak-anak tadi mau ini untuk datang wisuda.
Tujuan utamanya itu kan supaya ngeliat papanya selama ini ngilang 2 tahun ngapain aja.
Meski kecewa, namun para mahasiswa Indonesia ini mengaku tak menyesal berkuliah di masa-masa ini.
Gak nyesel karena banyak pengalaman yang di.
Didapat bukan cuman hal-hal yang kita pelajarin di kelas.
Menjadi bagian dari sejarah. Ini kan mungkin nggak keulang lagi tahun depan. Kita.
Kita bisa ke sekolah terbaik mana pun di dunia ini.
Kita bisa nyari pendidikan sehebat apa pun.
Tapi semua itu nggak akan ada gunanya kalau itu buat diri kita sendiri doang.
Di situlah nanti ilmu dan pengalaman kita akan berguna.
Itu sih yang kayaknya pengen gue tanamin ke anak-anak.
Pembatalan wisuda Columbia University ini adalah buntut dari
Aksi protes mahasiswa pro-Palestina.
Yang menuntut kampus untuk divestasi dari Israel.
Kampus menolak permintaan tersebut pada akhir April lalu.
Dari New York, Randy Wicaksana, VOA.